Make up sudah menjadi kebutuhan utama kaum hawa.
Produk lokal berjaya di negeri sendiri hingga naik level.
Karena bisa bersaing dengan produk luar negeri.
Digital dan inovasi menjadi kunci merek lokal digandrungi kaum milenial.
Make up sudah menjadi kebutuhan kaum hawa.
Hingga ada istilah gak bisa keluar rumah kalau belum pakai alis.
Tumbuhnya industri kosmetik lokal diawali sejak sekitar 3 tahun lalu.
Saat lipstick matte atau anti luntur keluaran merek lokal muncul.
Dan kemudian digandrungi oleh milenial karena harganya yang terjangkau.
Dari situ kemudian merek lokal baru terus bermunculan.
Tak hanya perusahaan lokal yang sudah bertahun lamanya berbisnis di industri ini,
Tetapi juga individu baik yang berprofesi sebagai makeup artist.
Hingga influencer di media sosial.
Kiblatnya tak hanya kosmetik asal Eropa dan Amerika,
Tetapi juga kosmetik Korea yang menjamur di kalangan milenial.
Sejak awal menawarkan produk yang multifungsi.
Serta ramah di kantong milenial atau di bawah Rp200.000.
Roll of Reaction mencetak penjualan sekitar 3.000 produk setiap bulannya.
Merek yang digawangi 4
Wanita milenial ini mengandalkan kanal online.
Untuk membuat produknya bisa terukur dari sisi penjualan.
Sedangkan toko offline ditujukan sebagai ruang bagi pembeli.
Yang ingin mencoba produk sebelum membeli di kanal online.
Stigmanya itu kan masih terus kita coba untuk ubah gitu, Mbak.
Dan makanya di sini tuh kita juga setting price-nya itu masih under 200 ribu.
Jadi masih affordable, tapi kalau murah-murah banget juga enggak.
Karena orang juga pasti akan mikir ini kualitasnya apa.
Kita kan put value di situ, kita ada craftnya di situ.
Kita ada pengembangan formulasinya di situ yang membutuhkan proses yang cukup panjang lah gitu.
Di tahun 2018 itu total industrinya sendiri, market dari beauty industry.
In total itu di Indonesia aja 70 triliun.
We have the massive market dengan populasi Indonesia yang sangat besar.
Terus populasi ceweknya juga banyak.
Jadi untuk prospek dan keuntungan itu sangat apa ya, sangat lagi berkembang lah gitu.
Hal serupa juga dilakukan Mustika Ratu.
Di tengah gempuran persaingan produk lokal yang kian ketat.
Meski berbahan dasar alam, Mustika Ratu harus terus berinovasi.
Mulai dari komposisi, kemasan, hingga cara mereka memasarkan produk.
Apalagi sasarannya sudah bergeser ke
Milenial dengan daya beli pada rentang usia 18 hingga 35 tahun.
Nah, untuk menyaingi produk lokal yang makin marak pada saat ini, Bu,
Bagaimana sih siasat harga dari Mustika Ratu juga?
Bagaimana cara mengambil margin dari bisnis kosmetik saat ini?
Jadi kita mengerti strata ekonomi dari konsumen kita, yaitu millennials.
Dan kita menyesuaikan.
Yang paling penting adalah value creation dari produk kita.
Benefit apa yang mereka dapat dengan harga segitu.
Dan kita mau tidak kalah bersaing dengan produk-produk import.
Dari segi kualitas, itu paling penting.
Kemudian dari sisi margin, sebagai produk yang legal,
Artinya produk yang memang memiliki izin edar ya, terdaftar di BPOM gitu ya.
Menggunakan cara memproduksi kosmetika yang baik, sertifikat itu kita punya.
Itu sebenarnya marginnya tidak besar.
Tapi secara profit, gross profit sebenarnya makeup itu atau kosmetik itu.
Gross profitnya cukup lumayan gitu.
Cuman itu tergerus dengan cost of doing business yang cukup tinggi.
Terutama di modern trade.
Kita kenal istilah trading term atau ongkos berjualan lah ya, itu sangat tinggi.
Memang, jika dibandingkan merek kosmetik asing, produk lokal belum bisa menandingi.
Dari sisi daya tahan dan kemampuan menutup pori-pori wajah.
Sehingga kosmetik lokal lebih cocok untuk pemakaian aktivitas sehari-hari.
Kosmetik lokal diakui berkembang pesat dan beberapa merek cukup diandalkan oleh profesi makeup artist.
Dengan mengombinasikan penggunaan keduanya.
Dan ya harga nggak bohong juga. Kenapa brand luar tuh lebih mahal? Karena emang
Apa ya, racikannya itu emang kayak yang dibutuhkan kulit.
Mereka berusaha untuk sesuai dengan kulit semua jenis gitu yang.
Kulit berminyak, kulit kering, mereka ngeluarin.
Secara brand lokal itu enggak.
Dari kemasan aja saya lihat mulai tuh brand-brand lokal mulai mengeluarkan produk.
Yang kemasannya menyerupai atau memakai bahasa-bahasa luar yang kadang orang kita aja.
Dikiranya produk luar.
Nah, kadang juga orang kita kadang memakai produk brand luar juga bukan karena kualitasnya bagus.
Ada juga yang seperti itu, cuman karena gengsi. Paling.
Aku lihat juga gimana review dari setiap kosmetiknya, kayak yang pakai apakah udah banyak.
Terus dari iklannya juga, baca produknya sendiri juga.
Terus saya coba sendiri, walaupun dari orang, maksudnya bagus di muka orang kan belum tentu di muka saya.
Jadi lebih ke coba langsung sih kalau untuk saya.
Meski berjaya di pasar lokal, industri ini masih dibayangi oleh maraknya kosmetik ilegal.
Akibat aturan baru tata niaga impor.
Pasar kosmetik nasional 2018 yang bernilai sekitar 80 triliun rupiah.